Itulah kemuliaan Ramadan. Kemuliaan Ramadan. Salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan.
Gapai Kemuliaan bersama saya, Ary Ginanjar.
Dan dalam pertemuan kali ini,
Saya akan mengajak Anda memaknai.
Nama sifat Allah Ar-Razak dan Al-Wali.
Yang Maha Memberi, tapi sekaligus yang Maha Melindungi.
Pemirsa, kasus terumbu karang di Raja Ampat.
Adalah petaka besar yang menimpa Raja Ampat di Papua.
Kawasan ini dianggap sebagai surga hayati laut.
Terlengkap di dunia itu.

Kini beberapa wilayahnya rusak parah.
Akibat kandasnya kapal besar MV Caledonian Sky.
Yang mengakibatkan terumbu karang seluas puluhan ribu meter persegi.
Menjelma menjadi kuburan bagi karang-karang yang rusak dan mati.
Kejadian ini berujung pada kehancuran habitat struktural ekosistem.
Dan berkurangnya keragaman jenis spesies karang.
Pemirsa yang dirahmati Allah.
Allah telah memberikan alam semesta ini sebagai rizki untuk kita semuanya.
Dari mulai bumi, laut, dan segala isinya.
Adalah Allah karuniakan untuk kita semuanya.
Sebagai rahmat dan dari Allah Ar-Razak dirizkikan kepada kita semuanya.
Sehingga manusia berlomba-lomba.
Untuk mengambil rizki.
Dari alam yang Allah ciptakan.
Termasuk yang ada di wilayah sana.
Manusia ingin mendapatkan rizki dengan menjual pemandangan alam.
Manusia ingin mendapatkan rizki dengan memperlihatkan keindahan alam.
Tapi banyak manusia yang lupa bahwa itu semua harus dijaga.
Itulah sebabnya manusia harus paham.
Bahwa di samping manusia.
Harus mendapatkan rizki dari Allah Ar-Razak.
Tapi jangan lupa.
Bahwa ada Allah Al-Wali yang Maha Menjaga.
Allah Al-Wali yang maha melindungi.
Allah Al-Wali yang Maha Memelihara.
Kita tidak hanya bisa meminta dan kemudian memohon kepada Allah Ar-Razzaq.
Tetapi kita pun harus paham.
Bahwa Allah Al-Wali mengajarkan kita.
Untuk menjaga bumi dan alam semesta.
Yang telah Allah karuniakan kepada kita semuanya.
Dalam surat Ar-Rahman.
Dengan jelas dan gamblang.
Allah menggambarkan keindahan alam semesta.
Seraya Allah berfirman,
Lalu nikmat mana dari Tuhanmu yang kamu dustakan?
Berkali-kali Allah mengucapkan fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban.
Lalu Allah menceritakan.
Bagaimana keindahan bawah laut ini.
Di dalam surat Ar-Rahman ini.
Lalu Allah meminta kepada kita.
Jangan Engkau kurangi keseimbangan.
Artinya, jangan engkau rusak sumber daya alam.
Di mana semuanya diciptakan dengan penuh keseimbangan.
Pelajaran besar yang terjadi.
Di sebuah tempat yang sangat indah di Papua.
Agar kita mampu memelihara.
Apa yang Allah titipkan kepada kita?
Kita bukan hanya meminta kepada Allah Ar-Razak.
Yang Maha Memberi.
Tapi kita pun harus ingat.
Amanah dari Allah Al-Wali.
Yang Maha Memelihara.
Dan Maha Menjaga.
Di hari yang sangat indah di bulan Ramadan ini.
Ego kita selayaknya disimpan.
Nafsu kita selayaknya diikat.
Dorongan kita yang mengeksploitasi alam.
Harus mampu kita perhitungkan.
Alam semesta diciptakan dengan hati-hati.
Dengan penuh cinta.
Dengan penuh kasih sayang.
Sebagai persembahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Indah. Ar-Rahman, 'allamal Quran.
Khalaqal insan, allamahul bayan, asyamsu wal qamaru bihusban, wan najmu was sajaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'al mizan, Allah tatghaw fil mizan. Allah ciptakan alam dengan penuh keseimbangan.
Allah ciptakan alam dengan penuh perhitungan.
Agar jangan kamu kurang keseimbangan. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban.
Allah tidak berikan kepada siapa pun.
Tapi Allah berikan kepada manusia untuk menjaga.
Mari kita berdoa dan berkata,
Jadikanlah kami sebagai seorang hamba.
Sebagai seorang khalifah.
Yang mampu menjaga alam semesta.